Mbak, adanya teh, gak apa-apa ya.
Tapi maaf ya Mbak, gak ada gulanya.
Saya pamit ke belakang dulu ya, Mbak.
Fahri.
Gue akan pastikan.
Gue akan menghancurkan kalian.
Ini semua gara-gara kalian.
Pak, bawa bapak ini ke sel.
Bawa dia, Pak.
Ini atas dasar apa sih, Pak?
Kalau ditahan ada dua barang bukti.
Barang buktinya aja nggak ada.
Ngerti hukum gak sih?
Udah sering ke polisi.
Buat dijadiin samsak.
Kamu gak salah, Nino.
Ngapain harus takut?
Yang penting penuhin panggilan pihak kepolisian.
Menjelaskan keadaan dan.

Semoga polisi juga bisa teryakinkan dengan pernyataan ini.
Tapi kenapa kepala aku diganggu terus sama Elsa ya?
Elsa ngasih pernyataan yang justru bikin.
Mungkin aku jadi tertuduh ya.
Malah makin memberatkan aku.
Aduh, ya Allah.
Mas jangan berani bikin onar di sini, Mas.
Gue pasti tahu siapa customer gue.
Kalau gue bilang nggak tahu, ya nggak tahu.
Siapa yang buat onar sih?
Saya tanya baik-baik loh.
Kenapa pakai emosi jawabnya?
Orang yang pernah Mas buatkan tato bintang di pergelangan tangannya.
Mas, sekali lagi.
Kalau gua nggak tahu, berarti gua memang nggak tahu, Mas.
Dengan respon Anda seperti ini, saya semakin yakin.
Kalau Anda ingin membuat tato itu ya.
Dan harusnya Anda tahu dong.
Customer siapa aja yang sudah Anda tato?
Jadi gue tahu customer semuanya.
Dan Mas yakin.
Tukang tato artis cuma gua doang.
Kalau Mas gak mau tato di sini, silahkan pergi, Mas.
Saya ada urusan lain.
Mau ikut gua masuk ke dalam toilet?
Bagaimana gue sekarang?
Mana mungkin gue bakal ngasih tahu mereka.
Kalau gue tahu pemilik tato-tato itu.
Yang ada gue sekeluarga bakal dihabisi sama kelompok itu.
Gak ada pilihan lain.
Gua harus lewat ventilasi ini untuk keluar.
Kalau tahu kayak gini, gua tutup dari tadi studionya.
Napas lega gue sekarang. Oh.
Anda nggak mungkin kabur begini kalau nggak nyembunyiin sesuatu.
Dan malah kabur kayak begini.
Ini mengenai istri saya tanya jujur sama Anda.
Napas gua juga habis. Berisik lu!
Mbak, adanya teh, gak apa-apa ya.
Tapi maaf ya Mbak, gak ada gulanya.
Saya pamit ke belakang dulu ya, Mbak.
Awas lo keluarga Alfahri.
Gue akan pastikan, gue akan menghancurkan kalian.
Ini semua gara-gara kalian.
Apaan sih Ricky?
Ngapain coba dia sampai ngancem-ngancem di depan orang begitu?
Apa gue balik ke rumah mama papa aja kali ya?
Kalau gue di sini kan gue sendiri.
Aduh, kantor nelpon lagi.
Ini pasti karena gue telat nih.
Selamat siang, Bu Elsa.
Saya mau tanya, Ibu Elsa hari ini masuk ke kantor atau tidak?
Karena saya mendapat laporan dari rekan Ibu Elsa.
Kalau Ibu Elsa belum ada di kantor sampai sekarang.
Iya, saya masuk kok. Saya masuk.
Baiklah, saya tunggu kehadirannya di kantor ya.
Ini terpaksa sih gue harus berangkat ke kantor.
Karena sebentar lagi tanggal gajian gue dan gue butuh uang itu untuk survive.
Bentar, Bah, saya ambilkan dulu.
Ini Mbak payungnya, tapi kan di luar gak hujan, Mbak. Kenapa pakai payung?
Ya saya jaga-jaga aja, cuaca sekarang kan lagi nggak nentu.
Yaudah, saya siap-siap ke kantor dulu ya.
Yep. Kita berpencar ya.
Mirna ke sana, saya ke sana. Pak, Pak, Pak, kita minta suara aja, Pak. Biar
Gini, gini.
kita berpencar ya
tidak tidak tidak kita bentar suara aja pak
biar kebagian itu
yaudah kamu ke sana
aku tidak hafizah
ya aku tetap ber pandemonium
aku menghargai kehendak daftar jauhan
apa terjadi itu